Inilah sejumlah curhatan almarhumah Mega Sriani Dewi.
Seorang ibu rumah tangga yang ditemukan tewas di rumah kontrakannya pada Sabtu dini hari lalu.
Dalam unggahannya di jejaring media sosial miliknya,
Korban menunjukkan sejumlah luka lebam di bagian tangan, kaki hingga dada.
Yang diduga dilakukan oleh suami korban berinisial ND.
Korban juga menunjukkan surat laporan polisi atas penganiayaan tersebut.
Ditemui di rumah duka pada Minggu siang, ibu korban menuturkan selama 3 tahun menikah,
Pasangan suami istri yang telah dikaruniai dua anak ini.
Kerap terlibat percekcokan, bahkan kekerasan dalam rumah tangga.
Korban pun sempat melaporkan aksi kekerasan yang dialaminya.
Ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Sebenarnya mereka itu bahagia-bahagia, cuma kalau kata orang Sunda tuh awet rajet.

Berumah tangga terus tapi berantem mulu gitu.
Kalau dia udah KDRT, udah parah dia baru ngadu.
Kalau dia cuma sedikit-sedikit berantem panjak tonjok itu dia nggak pernah ngadu.
Tapi kalau udah lagi kayak kemarin tuh KDRT kemarin tuh kan gede juga waktu dia.
Lapor ke Polres itu, dia cerita sebenarnya Neng Bu, sama Neng sama sering digebuk.
Cuma Neng nggak mau ngadu sama ibu, takut ibu sedih.
Sebelumnya warga
Kampung Cikedokan, Desa Sukadanau, Kecamatan Cikarang Barat,
Kabupaten Bekasi, Jawa Barat digemparkan dengan adanya kasus pembunuhan.
Yang dilakukan suami terhadap istrinya sendiri.
Ironisnya, peristiwa tragis itu dilakukan pelaku di hadapan anaknya.
Cerita dari polisi, katanya Mega itu di itunya itu di depan kamar mandi.
Pintu kamar mandi ke dapur itu.
Ini kamar mandi, ini kan dapur.
Di situ katanya, nah udah gitu diseret katanya tuh.
Udah di ini tuh.
Diseret ke depan TV tuh.
Di situ ditaruh, kan darah banyak tuh kan.
Nah, sama dia dibersihin, sambil dia ngebersihin.
Anaknya ikut-ikutan mainin darah.
Ini darah ditaruh ke tembok.
Ya dia sambil ngebersihin.
Udah ngebersihin katanya baru dimandiin.
Dia sempat dimandiin sama dia.
Dibuka bajunya, dimandiin, dibersih supaya darahnya ini kali kan.
Senin siang, kepolisian sektor Cikarang Barat akhirnya mengungkap motif.
Di balik pembunuhan sadis tersebut.
Suami korban mengaku aksi pembunuhan itu terjadi pada Kamis malam.
Kapolsek Cikarang Barat AKP Rusnawati menyebut.
Pelaku mengaku gelap mata hingga tega menghabisi nyawa istrinya.
Setelah terlibat cekcok mulut yang dipicu persoalan ekonomi.
Usai melakukan pembunuhan, pelaku sempat memandikan korban.
Hingga akhirnya menyerahkan diri ke polisi.
Dengan diantar kedua orang tuanya.
Atas perbuatannya, pelaku
Terancam hukuman mati.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.